Alena baru dari rumahnya Kamila.
Jadi kamu sudah ke rumah Kamila?
Kamu ketemu sama Bu Ambar?
Dan sudah kamu sampaikan terima kasih kita?
Ya begitu, Eyang.
Selamat ya, Haris.
Sebentar lagi kamu akan mendapatkan kebahagiaan yang beruntun.
Kebahagiaan yang beruntun, Bu.
Pertama, kamu sudah ketemu anak kandung kamu, kan?
Kedua, kamu akan segera melakukan operasi transplantasi ginjal kamu.
Dan kamu akan sehat lagi seperti dulu.
Yang ketiga, kamu langsung punya dua anak gadis yang cantik-cantik.
Kamila dan Alena.
Rumah kita akan rame, Riz.
Setelah itu, kamu akan segera nikah dengan Laras.
Sangat lengkap kan kebahagiaan kamu, Riz?
Ibu saja yang baru membayangkannya.
Rasanya sudah senang sekali.
Gimana kamu yang akan mengalaminya ya?
Rasanya itu semua terlalu indah.
Untuk diterima seorang laki-laki yang sudah melakukan kesalahan besar seperti Haris ini, Bu.
Semua orang pernah melakukan kesalahan. Dan
Kamu sendiri sudah banyak mengalami penderitaan, kan?
Jadi wajar saja kalau akhirnya kamu menerima kebahagiaan ini.
Alena pamit keluar sebentar ya.
Alena mau ke mana lagi?
Kenapa, Bu?
kamu juga nggak tahu
Ibu juga nggak tahu.
Kak Fadil, sebenarnya Kamila mau dibawa ke mana sih?
Mau diapain sih, Kak?
Ya habisnya mata Kamila pakai ditutup kayak gini.
Udah, kamu ikut aja.
Kak Fadil kan yang lihat, Kamila kan nggak lihat.
Harusnya ngasih tahu.
Iya, nih pelan-pelan, maju dikit.
Satu, dua, tiga.
Empat sehat, lima sempurna.
Ada susu, ada buah, ada tahu, ada tempe.
Ada ayam, ada daging.
Ada ikan, ada sayuran.
Ini untuk Kamila semua.
Pokoknya mulai hari ini kamu harus makan makanan yang paling bergizi.
Yang nyiapin siapa?
Ini Bibi yang siapin sih.
Tapi aku yang minta.
Pokoknya kamu harus makan makanan bergizi supaya kondisi kamu cepat pulih.
Kamu nasinya seberapa?
Itu cukup, Kak.
Makasih ya, Kak.
Makasih untuk apa, Mila?
Terima kasih untuk semuanya.
Terima kasih untuk kebaikan Kak Fadil yang udah Kak Fadil berikan untuk Mila.
Terima kasih karena Kak Fadil udah.
Udah mendukung Mila untuk mendonorkan ginjal Mila sama Papa.
Terima kasih karena.
Karena tadi pagi Kak Fadil juga udah nganterin Mila untuk tes.
Dan sekarang Kamila berterima kasih untuk semua makanan ini.
Kamila benar-benar beruntung memiliki Kak Fadil.
Ya, lanjutin lagi makannya ya.
Dan ini tahunya.
Maaf ya membuat kamu menunggu lama.
Nggak lama juga kok.
Ada keperluan apa kamu memanggil aku ke sini?
Silakan. Terima kasih, Mbak.
Mendingan sekarang kamu cepat katakan.
Apa keperluan kamu?
Karena aku harus buru-buru balik ke rumah sakit.
Jujur aku nggak suka.
Kalau kamu habis dimarahin mama.
Kamu melampiaskannya ke Kamila.
Aku mendengar pembicaraan kamu, Alena.
Pembicaraan kamu dengan Kamila.
Dan sepulang dari pembicaraan dengan kamu.
Aku nggak tahu.
Ini ada hubungannya dengan keputusan dia.
Untuk meninggalkan keluarga kamu.
Setelah dia mendonorkan ginjalnya.
Kamu ternyata ada bakat.
Untuk menjadi seorang pengacara ya, Taufan.
Aku yang tanya kenapa.
Padahal dia udah mau membantu papi kamu kan?
Kamu bilang itu membantu.
Kalau menurut aku itu adalah usaha.
Untuk menyakiti hati seseorang, Taufan.
Kamila sama sekali nggak ada maksud.
Untuk menyakiti papi kamu.
Kamu itu sama Kamila tuh sama aja ya.
Taufan, kamu dengar ya.
Waktu kamu dinyatakan meninggal.
Aku sangat sedih.
Aku sampai depresi, Taufan.
Dan semua orang bilang aku gila.
Aku gila karena aku percaya.
Kalau kamu masih hidup.
Dan ternyata buktinya apa?
Kamu masih hidup kan sekarang?
Dan aku bisa ketemu lagi sama kamu.
Aku mulai memupuk.
Harapan untuk hidup bersama kamu.
Tapi apa yang aku dapat?
Kamu putusin aku, Tovan.
Kamu buang aku.
Kamu tinggalin aku.
Kamu bilang itu semua demi aku.
Demi kebahagiaan aku.
Kamu tahu nggak, Taufan?
Gak mau papi.
Sama apa yang aku rasain.
Sekarang ini papi.
Aku sedang merasakan kebahagiaan, Taufan.
Dan sedikit demi sedikit.
Papi memupuk harapan.
Untuk membawa Kamila tinggal di keluarga kami.
Mengakui kembali Kamila sebagai anak kandungnya.
Tapi apa yang Kamila rencanakan, Taufan?
Setelah dia menolong Papi.
Menurut kamu itu baik, Tovan?
Apa aku salah?
Kalau aku bilang Kamila itu adalah anak yang jahat?
Kamu itu dan Kamila sama.
Selalu bilang memberikan yang terbaik.
Untuk orang yang kalian sayang.
Tapi ternyata kalian itu hanya menyakiti.
Papi aku merasakan apa yang sudah aku rasakan.
Tapi aku sekarang sedang merasakan kebahagiaan.
Dia sudah berharap.
Untuk kesembuhannya dia.
Aku nggak mau dia kecewa, Taufan.
Aku nggak mau.
Apa aku salah aku seperti ini?
Sekarang pemikiran kita memang sudah jauh berseberangan.
Dan aku nggak mau mengalah sama kamu kali ini.
Aku benci kamu.
Aku benci kamu yang membela Kamila.
Karena bukan dia yang seharusnya kamu bela.
Bukan dia, Taufan.
aku benci kamu yang terbaik